Cukuplah, Ibu nggak usah sok-sok nangis kayak gitu. Ayah nggak

Cukuplah, Ibu nggak usah sok-sok nangis kayak gitu.
Ayah nggak butuh sandiwara kalian.
Mami, pasti Armo ya, Papi lagi sedih banget ya.
Ngeliatin ini semua terjadi.
Iya sayang, pasti sedih banget.
Kalian denger ya.
Aku nggak akan biarin orang-orang munafik kayak kalian.
Masuk ke dalam dan ngelihat ayah aku.
Kamu jangan tega kayak begini.
Lebih baik kalian pergi dari sini sekarang.
Ibu kamu, ibu yang selalu merawat kamu.
Merawat ayah kamu.
Kapan Ibu pernah ngerawat aku, Bu?
Lagi ngerawat ayah.
Emang ibu pernah ngerawat ayah?
tasha kamu udah membuat aku mengemis
seperti perang yang berharga
Aku nggak durhaka. Lihat ya Tasya, akan aku balas 100 kali lebih kejam.
Kamu nggak ngizinin aku merawat ayah kamu.
Kamu nggak sampaikan kan sama ayah?
Kamu kenapa jadi kejam kayak begini, Tasya?
Maaf, maaf kalau saya ikut campur urusan keluarga Ibu, tapi tolong, Bu.
Tapi kalau menurut saya, Bu,
Mending Ibu dengerin pendapat Tasya, Bu.
Bu Maya harus ingat.
Kenapa Tasya lebih milih tinggal di sini dibanding di rumah papanya bersama ibu?
Kamu nggak perlu khawatir.
Saya datang sini cuma untuk memberikan belangsungkawa saya aja, nggak lebih kok.
Kamu nggak perlu khawatir.
Kamu temenin Tasya sana.
Dia lagi butuh teman.
Hah.
Lihat ya Maudi, Mami sumpah.
Mami akan bikin dia menderita seumur hidup.
Mami akan bikin dia mati pelan-pelan.
Jangan keras-keras, Mi.
Orang masih ngeliatin nih, nanti mami yang bikin aku anaknya.
Tapi Mami sumpah.
Dia udah kurang ajar bikin malu Mami depan semua orang.
Sementara gue nggak bisa ngapa-ngapain.

Aku terpaksa harus melakukan ini semuanya.
Betapa aku ingin bilang sama kamu, Tasya, ayah kamu masih hidup.
Tapi aku harus menyembunyikan ayah kamu dari semua orang, bahkan dari kamu sendiri.
Sampai waktu yang aku sendiri nggak tahu.
Supaya tidak ada lagi orang yang bisa menyakiti ayah kamu, Tasya.